Rabu siang, roda pesawat Lion Air ambles di landasan Bandara Juanda.
Insiden amblesnya roda pesawat ini telah terjadi dua kali dalam sepekan terakhir.
Namun pihak Angkasa Pura menjamin kondisi landasan pacu dan taxiway pesawat di Bandara Juanda aman.
Selama musim libur Natal dan juga Tahun Baru.
Insiden amblasnya roda pesawat Lion Air JT264 rute Surabaya Balikpapan.
Terjadi di landasan taxiway Bandara Juanda Rabu siang.
Insiden itu membuat pesawat tidak bisa bergerak.
Dari hasil pemeriksaan yang dilakukan Angkasa Pura,
Amblesnya roda pesawat itu murni akibat faktor alam.
Kultur tanah di bawah aspal landasan taxiway yang dilalui pesawat lunak dan bergerak.
Sehingga roda pesawat ambles.
Sejumlah upaya telah dilakukan untuk memperkeras tanah di sekitar landasan. Ya, mungkin karena kultur tanah kita ini memang dari dulu ya bergerak ya. Banyak contohnya.
Di sebelah utara itu apronnya TNI Angkatan Laut yang kita bangun oleh Angkasa Pura itu, apron itu aja nggak pernah dipakai, dibiarkannya ambles.
Mudahan aman, mudah-mudahan aman.
Yang penting kalau kita dengan niat yang baik.
Kemudian kita juga ngecek betul runway kesiapan.
Kita kan ada inspek ya, inspek mulai pagi, siang.
Mudah-mudahanlah kita memitigasi hal-hal yang akan terjadi bisa kebaca oleh kita.
Dan cepat-cepat kita bisa menindaklanjuti.